Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia. Kami bawa sebagai jaminan. Ya, mereka kami bawa sebagai jaminan agar si Hasan mau membayar hutang.
Kepada Tuan Tabah. Hah, alasan. Bilang saja kalau perempuan ini ingin kau jadikan sebagai gundikmu. Umi, aku mau pulang, Umi. Lepas! Umi. Pulang? Enak saja kamu mau pulang.
Kamu baru boleh pulang kalau orang tuamu sudah bisa melunasi utang-utang.
Hei, ayo kerja yang benar.
Kalian harus kerja seharian penuh. Ngerti?
Kerja yang benar.
Kerja lagi.
Ayo bangun. Saya ini.
Dasar lintah darat keji.
Semakin hari, perbuatan kalian semakin keterlaluan.
Hari ini kami sudah muak.
Malam ini saya butuh hiburan.
Saya mau perempuan itu menari di hadapan saya.
Sekarang kita melakukan gerakan ini.
Hei, hei, bubar, bubar. Mau apa kalian kemari?
Ada keperluan apa kalian datang kemari?
Kami datang sini buat tagih utang. Mana?
Tapi saat ini kami tidak punya uang.
Banyak alasan.
Pokoknya hari ini juga kalian harus membayar hutang-hutang kalian pada Tengku Tabang.
Dan sebagai jaminan,
Anak istrimu akan kami bawa buat utama.
Dahlia. Tengku! Tengku! Tengku! Tengku! Tengku! Hah? Buat apa kalian bawa perempuan ke rumah ini?
Mereka kami bawa sebagai jaminan.
Ya, mereka kami bawa sebagai jaminan agar si Hasan mau membayar hutangnya kepada Tuan Tabah.
Alasan? Bilang saja kalau perempuan ini ingin kau jadikan sebagai gundikmu.
Umi, aku mau pulang, Umi. Lepas.
Enak saja kamu mau pulang.
Kamu baru boleh pulang kalau orang tuamu sudah bisa melunasi utang-utang.
Hah, tempat ini lebih pantas sebagai tempat tidur kalian.
Sudah, kamu jangan bersedih terus.
Lebih baik kita berdoa.
Supaya tidak terjadi apa-apa sama Abu dan kakak kamu.
Aku baik-baik saja, Bu.
Kenapa ke sini? Ibu kan sakit.
Abu datang untuk minta maaf padamu, nak.
Kamu harus menerima penderitaan ini.
Abu jangan bicara seperti itu.
Aku rela berkorban buat kamu.
Abu senang melihat kamu tersenyum.
Karena membuat kamu terlihat lebih cantik, sayang.
Bahagia dan berkumpul bersama kalian semua.
Di saat-saat terakhir.
Dasar orang miskin tidak tahu diri.
Kalian pikir dengan menangis saya akan membebaskan hutang-hutang kalian?
Tolong Teguh Sabah.
Abu saya meninggal, Teungku Safah.
Itu bukan urusan saya.
Dasar tengkulak keji!
Jangan, mau dibawa.
Kebun ini, terus bawa ke
Ayo kerja yang benar.
Umi, Dahlia, Dahlia. Hei, mau ke mana lo? Hah? Ah, minggir kamu. Hah? Mau ke mana?
Aku mau nemuin ibu dan
Hah? Nggak bisa. Ayo kerja lagi. Ayo. Umi, kamu dibilangin malah ngelawan. Mau saya hajar lagi.